Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Panjaitan angkat bicara soal aksi mogok Serikat Pekerja Seluruh Indonesia.
SPSI cabang PT Freeport Indonesia di Papua sejak 1 Mei lalu.
Luhut mengatakan Freeport memang sedang melakukan pengurangan pegawai.
Dilansir dari detik.com, sebagian pekerja yang melakukan mogok kerja dan terkena PHK akan diberi golden handshake.
Di mana setiap orang bisa mendapatkan dana kompensasi hingga 2 miliar rupiah.